Tiga perubahan yang kamu rasakan dengan cara pembayaran pakai QRIS.
Semuanya jadi Rp321.750.
Jadi kembaliannya itu 78.
Semuanya jadi Rp321.750.
Kayaknya gue belum catat deh tadi.
Semua transaksi tercatat di aplikasi.
Semuanya jadi Rp321.750.
Duh, yang mana ya?
Waktu habis, Anda belum beruntung.
Semua aplikasi juga bisa kok kakak.
Lebih praktis, pakai QRIS.